Kamu jangan khawatir, ya.
Apaan sih si Nur?
Makanan begitu aja.
Kenapa sih, Ma?
Pasti Mama bikin ulah lagi ya?
Kok mama yang disalahin?
Mereka duluan tuh yang mulai, apalagi si Nur.
Mama sadar dong.
Sekarang kita udah miskin, udah gak punya apa-apa lagi.
Kita juga udah tinggal di rumah mereka.
Berarti kita juga harus hormatin mereka.
Susah nih curhat sama kamu.
Bingung Mama jadinya.
Ya udah bagus dong kalau kayak gitu.
Dan kamu adalah istri aku.
Secara hukum dan juga agama.
Udah, sekarang kita pulang yuk.
Yaudah, sekarang kita cari makan, mau nggak?
Ayo, siapa takut?
Ya iyalah makan masa tak.
Dan bernutrisi demi bayi dalam kandungannya.
Tapi aku juga harus menghemat uangku untuk melakukan sonogram.
Nah, itu makanannya udah datang.
Ini pesanannya, Mas.
terima kasih mbak
Kasih.
Makasih ya, Mbak.
Kok kamu gak pakai ikan sih?
Cuma aku yang pakai ikan.
Jadi aku baca di salah satu artikel.
Katanya kalau kita mau menjalani hidup sehat bisa melalui dengan program menjadi vegetarian.
Yaudah kalau gitu aku juga vegetarian deh.
Jangan, kamu jangan jadi orang vegetarian.
Gini aja, kamu kan lagi hamil kan mengandung anak kita.
Kamu membutuhkan banyak nutrisi, jadi kamu harus banyak makan ikan.
Yaudah, kalau gitu gimana kalau kita bagi dua ikannya?
Gak usah, gak usah, gak usah.
Udah, kamu aja.
Buat kamu.
Udah buat.
Kamu tahu nggak, hari ini tuh adalah hari yang menyenangkan buat aku.
Ya kita bisa makan bareng kayak gini lagi berdua.
Aku jadi inget zaman pacaran.
Jarang kan makan berdua.
Cie.
Tante, itu makanannya kok dihabisin semua sih?
Itu kan buat makanan satu keluarga, Tante.
Kak Nur kenapa lagi ya?
Tante tuh gak mikir apa ya?
Yang lain itu juga belum pada makan, Tante.
Aduh, suruh aja mereka ceplok telur.
Lagi pula nih porsinya untuk satu orang ini aja saya kurang.
Tante, yang kerja dan yang ngebiayai hidup kita tuh cuma Mas Iko.
Jadi ya kita tuh harus irit.
Ada makanan ini harus dibagi-bagi, Tante.
Kamu pikir anak saya Afif tidak menghasilkan uang?
Dia juga kerja.
Menghasilkan uang juga kok.
Iya sih emang dia kerja, tapi kan bukan berarti kita tuh harus boros.
Lagian tante tuh di sini ikut kita, ikut kami.
Jadi tante juga harus ikut aturannya kami.
Mama bikin malu aja.
Kamu gak usah khawatir.
Yaudah kita masuk yuk.
Enggak, kamu aja yang masuk. Aku malu.
Yaudah kalau gitu aku aja yang masuk ya.
Ya Allah, tolong mudahkan segala urusan kami.
Nur, Nur, Nur, kamu tenang dulu.
Jangan marah-marah kayak gini.
Iya nih bilangin tuh ke istrinya.
Mas, bukan gitu, Mas.
Aku tuh ya nggak bisa diam aja dong, Mas.
Lihat dong tuh, Tante Sylvia.
Dia tuh gak menghargain kamu, Mas.
Padahal kamu di sini yang ngebiayai kita semua untuk hidup.
Kalau mau berantem lanjutin deh.
Silakan, silakan berantem.
Saya mau tidur, udah kenyang soalnya.
Kamu jangan teriak-teriak.
Nggak enak nanti kedengeran sama Afif, kedengeran sama Bella.
Mereka sebentar lagi pulang pasti.
Biarin aja, Mas.
Kita tuh gak bisa dong diam seperti ini terus.
Kak Nur gak usah khawatir.
Aku akan suruh Afif untuk cari rumah yang baru.
Untuk aku, Syifa, Karaina, dan juga Mama Sylvia.
Bagus deh kalau kamu ngerti.
Mas, kenapa sih, Mas?
Gara-gara dia hidup kita jadi seperti ini, Mas.
Dan gara-gara dia juga aku gak bisa punya anak.
Jadi sebaiknya memang dia harus pergi dari sini.
Kenapa nggak kamu aja yang pergi, Nur?
Kak Eko gak seharusnya ngomong kayak gitu sama Kak Nur.
Yang Kak Dori bilang itu benar.
Kakak gak usah urusin hidup aku lagi.
Karena kalian juga punya kehidupan sendiri.
Enggak, Dek, enggak.
Kamu jangan ngomong kayak gini deh.
Ini tanggung jawab aku.
Ini kewajiban aku sebagai kakak kamu.
Aku udah janji sama papa dia akan selalu menjaga mama.
Ngejaga kamu itu janji aku sama papa.
Apalagi dengan kondisi kamu yang seperti ini.
Kamu lagi mengandung.
Kondisi keluarga kamu seperti ini.
Aku gak bisa diem aja deh, aku harus bantu kamu.
Cuma kamu satu-satunya adik yang kakak punya.
Kakak gak akan ngebiarin kamu susah.
Kakak gak akan ngebiarin kamu menderita.
Itu nggak akan terjadi deh selama kakek masih hidup.
Kakak masih bernyawa, kakak masih bernafas.
Nafas, kakak akan selalu bantu kamu.
Kalau papa masih hidup juga, papa akan ngelakuin yang sama.
Udah, kamu jangan dengerin omongan Nur, ya.
Ya udah sekarang kamu bikinin susu buat Syifa.
Kasian Syifa nungguin kamu.
Tapi Kak Iko harus baikan sama Kak Nur.
Ya, kamu jangan khawatir.
Apaan sih si Nur? Makanan begitu aja.
Kenapa sih, Ma? Pasti Mama bikin ulah lagi ya?
Kenapa kamu jadi nuduh mama? Kok mama yang disalahin?
Mereka duluan tuh yang mulai, apalagi si Nur.
Mama sadar dong, sekarang kita udah miskin, udah gak punya apa-apa lagi.
Kita juga udah tinggal di rumah mereka. Berarti kita juga harus hormatin mereka.
Susah nih curhat sama kamu.
Bingung mama jadinya begini nih kalau numpang.
Kenapa sih hidup mama begini banget?
Mau pergi aja, mau cari angin, males di sini. Kamu gak pernah mau belain mama.
Apa? Udah biarkan Mama mau pergi.
Biarin deh mama pergi, ntar juga pasti pulang lagi.
Begini banget sih hidup. Punya anak dua-duanya gak bisa diharapkan.
Semuanya pada ngelawan.
Coba dulu anak yang satu ditemukan.
Pasti dia akan menolong saya.
Hidup jadi begini banget semua gara-gara Bella nih.
Udah jalan jauh, malam-malam, Jakarta kenapa ya?
Walaupun malam jalan jauh tetap aja keringetan.
Masa gak ada sih yang mau ngasih makan atau apa kek?
Turun dari langit kek.
Dia lagi.
Ibu keluar aja, Bu.
Udah, Bu, Ibu mengganggu.
Udah kenapa?
Ibu mengganggu kenyamanan di sini, Bu. Ayo keluar, Bu.
Lepaskan ibu itu.